Membangun konsolidasi internal setelah pasangan calon ini dideklarasikan.
Untuk menyiapkan konsolidasi pemenangan.
Saya pikir ini saya pengantar dari saya.
PKS sedianya dari kemarin kami berkoordinasi.
Kami awalnya mendapat kepastian bahwa Sekjen PKS akan bersama-sama kita pada hari ini.
Untuk berdiskusi bersama-sama.
Terus kemungkinan PKS bergabung.
Saya pikir kita semua teman-teman media sudah mengikuti.
Beberapa hari lalu, beberapa jam setelah deklarasi.
Partai Keadilan Sejahtera telah mengumumkan Pak Anies Baswedan sebagai calon presidennya.
Artinya mengenai cawapres akan dibicarakan pada mekanisme Partai Keadilan Sejahtera.
Nah, saya pikir itu kita tentunya sangat sangat menghormati.
Dan kami berharap sekali bahwa tentunya dalam waktu.
Tidak terlalu lama Partai Keadilan Sejahtera akan memutuskan.
Caimin sebagai calon wakil presiden.